Seorang remaja berusia 17 tahun di Bandung, Jawa Barat ditangkap.
Setelah gagal melakukan penjamretan tas di ruas Jalan Sunda Senin dini hari.
Tersangka gagal membawa lari tas korban lantaran mesin sepeda motornya mendadak mati.
Saat sedang dikejar korban dan petugas.
Polisi masih memburu teman tersangka yang ikut melakukan penjambretan ini.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka akan dijerat dengan pasal 3.
Tentang pencurian dan kekerasan dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.